Ya, hati-hati para pengguna Facebook di Indonesia ya, agar datanya tidak dicuri saat mengikuti kuis-kuis yang kadang-kadang kita tergiur untuk ikut ada di Facebook.
Nah, betul sekali. Berarti kita sebagai pengguna harus juga cermat ya untuk memilah dan memilih data apa saja yang kita masukkan di sosial.
Benar, jangan sembarang memasukkan data apalagi tanggal lahir, nomor telepon begitu di sosial media.
Perwakilan Facebook Indonesia dan Asia Pasifik memberi penjelasan kepada anggota Komisi 1 Dewan Perwakilan Rakyat terkait kebocoran data 1 juta pengguna Facebook di Indonesia.
Facebook meminta maaf dan bersedia bertanggung jawab atas kebocoran data tersebut.
Rapat dengar pendapat Komisi 1 ini dihadiri Kepala Kebijakan Publik Facebook Indonesia, Ruben Hattari, dan Vice President Facebook Asia Pasifik, Simon Miller. Facebook sudah betul-betul mencoba memproteksi penggunanya, termasuk pengguna di Indonesia. Itu baik untuk kita pelajari. Saya rasa kalau ada contoh MO.
Perwakilan Facebook Indonesia menegaskan aplikasi media sosial tersebut tidak pernah menjual data pribadi penggunanya kepada Cambridge Analytica, konsultan politik asal Inggris.
Facebook menegaskan tidak ada perjanjian kerjasama antara pihaknya dan Cambridge Analytica.
Yang ada adalah perjanjian antara Facebook dan Dr. Kogan, peneliti Cambridge University.
Perwakilan Facebook menjelaskan langkah yang telah diambil untuk menyelesaikan persoalan kebocoran data.
Facebook tengah mencari tahu bagaimana Cambridge Analytica memperoleh data pengguna aplikasi mereka.
Facebook juga menggelar investigasi terhadap pihak ketiga untuk mengantisipasi penyalahgunaan data penggunanya.
Facebook telah melakukan perubahan besar pada sistem aplikasi mereka sejak 2014.
Sehingga pihak ketiga tidak bisa mengakses data pribadi pengguna Facebook.
Kami akan mencari tahu apa sebenarnya yang dilakukan oleh Cambridge Analytica.
Selain tentunya memberitahu semua yang terkena dampak atau dirugikan dalam hal ini.
Kedua, untuk memastikan tidak ada lagi penyalahgunaan data oleh pengembang aplikasi ke depannya.
Sekarang kami sedang melakukan investigasi atas.
Semua aplikasi yang pernah mendapatkan akses atau informasi dalam jumlah besar.
Jika ada dari mereka yang menyalahgunakan data pengguna, kami akan memblokir mereka dari Facebook dan memberitahu semua orang yang telah terkena dampak.